Emak sama Babe.
Ci Nelan ke mana?
Kok nggak kelihatan?
Setahu Joni sih.
Tadi baru aja pulang ke rumah.
Tapi apa sebaiknya Joni bangunin emak sama Babe?
Biarkan aja.
Minta maaf sama Cing Nelan.
Cing Nelan juga pasti akan maafin.
Tapi kan Cing tau sendiri.
Gengsinya Abah aja gede banget kayak gitu.
Dia tuh, ya enggak?
Orang begitu tuh kalau keras kepala.
Gue mah bisa aja.
Tapi yang punya urusan tuh.
Gak mau diapain?
Tanggung aja risikonya.
Rum bingung banget deh, Cing.
Abah tuh suka banget bikin masalah.
Gak ada kapok-kapoknya.
Serang.
Mereka.
Kitanya gak bahagia.
Lu kan lebih tahu.
Iya juga sih.
Rum sering banget kasih tahu ibu-ibu pengajian soal penyakit hati.
Tuh dia tuh.
Penyakit yang paling kejam di dunia.
Bisa bikin manusia masuk neraka jahanam.
Ya itu penyakit hati.
Apa mungkin ya?
Bang Robi mau dengerin omongan Rum.
kenapa rom jadi ngerasa jauh banget sama bang robby
Ketinggiannya nggak mau disamain aja sama yang di Serpong?
Karena gini, di daerah Serpong sama Kebun Kacang itu berbeda.
Nah, Serpon biarkan aja seperti itu.
Sedangkan untuk di kebun kacang ditambahin 2 meter.
Karena di daerah itu butuh

pernah ya re
Rum cuma mau tanya, Bang.
Poro dia itu beneran hamil.
Poro dia sedang.

Boleh. Emangnya apa sih yang abang bisa bantu?
ya mbak robby tolong bilangin ke cimelan
Mbak Robi tolong bilangin ke Cing Nelan.
Untuk batalin taruhannya, Bang.
Gak mau kalau.

Ada-ada aja ya orang tua itu.
Awalnya mereka taruhan.
Itu merasa tidak akan ada masalah.
sekarang kalo kejadiannya bermasalah seperti ini
Kalau kejadiannya bermasalah seperti ini.
Semua orang kan dibuat pusing.
Jadi gimana, Bang?
Rum butuh jawabannya sekarang.
Iya, Rum, iya. Insya Allah Abang.
Abang ketemu sama Cing Nelan.
Untuk ngebatalin taruhan sama.
Makasih ya, Bang ya.
Baik aja kan?
Syukur deh, Bang.
Gimana dengan Rum?
Rum alhamdulillah baik juga kok, Bang.
Kalau gitu udah dulu ya, Bang.
Ya.
Ci Nelan ke mana?
Kok gak kelihatan?
Setahu Joni sih, tadi baru aja pulang ke rumah.
Tapi apa sebaiknya Joni bangunin emak sama Babe?
Gak usah, Bang.
Biarkan aja mereka istirahat.
Nih, Encing bawain kesukaan Joni.
Pamit pulang dulu ya.
Ada urusan dengan
Waalaikumsalam.
Kenapa kamu datang sini?
mau minta waktunya sebentar buat ngobrol
Sampai kapan pun aku gak akan pernah.
Yang terjadi di antara kita berdua.
Tapi please.
Kasih aku kesempatan buat.
Ngebayangin kamu di masa depan.
Kamu sekarang udah nikah kan?
kamu sekarang udah nikah kan
Udah punya anak.
Kita nggak perlu melanjutkan pembicaraan ini.
Aku mau masuk, mau istirahat.

Aku sama istri aku dalam proses cerai.
Dan aku yang memutuskan hubungan.
Setelah aku sadar.
Kalau cuma kamu orang yang aku cintai.
Tolong berhentilah berbuat bodoh lagi.
Dan menambah kesalahan.

Karena aku yakin kamu gak akan bisa bertanggung jawab.
Atas semua kesalahan kamu.
Tapi asal kamu tahu ya.
Aku masih sayang dan cinta sama kamu.
Aku sebentar lagi mau nikah.
Dan karena itu.
Bukan masa depan.
Permisi, aku mau masuk.
Asal kamu tahu, Rey.
Tapi kemenangan itu udah gak ada lagi buat kamu.
Nih, ayo.
Bang, kok pakai kursi roda segala?
Roh kan bisa jalan sendiri, Bang.
Daripada abang bawain mesin giling, mau?
Roh, di mana mana juga.
Kalau orang keluar dari rumah sakit.
kalau orang keluar dari rumah sakit
Tapi kan Roh malu, Bang.
Malu pakai topeng kalau malu.
Pakai topeng.
Mendingan pakai muka lu sendiri.
Udah.
Ini buat kesehatan.
ame jabang bayi lo
Ame jabang bayi lu.
Udah naik aja ya.
Ini perintah dokter.
Semua harus diikutin ya.
Supaya lu selamat.
Nih, ame si jabang bayi lo.
Mana anak boleh kepengen lagi.
Gue juga kan begitu.
Pengen banget punya cucu.
Udah makanya yuk.
Iya bang, tapi bantuin Roh dong.
Bantuin dulu dong, Bang. Iya, sini, sini, duduk, duduk, duduk. Turun, turun. Abang.